Dan menjelang batas waktu pembayaran tebusan bagi sandera 10 anak buah kapal TB Brahma 12.
Istri Suriansyah khawatir suaminya ditembak teroris yang menyandra.
Hal ini terjadi karena tidak ada kabar kepastian yang diterima baik dari perusahaan maupun pemerintah.
Saat disambangi di rumahnya di Jalan Tembus Mantuil, Kelayan, Banjarmasin, Halimatus Sadiah.
Istri Suriansyah, salah satu sandera, tampak sangat bersedih.
Menjelang batas waktu yang ditetapkan penyandra pada 8 April besok,
Ia masih belum mendapat kepastian apakah suaminya akan dibebaskan.
Selain itu dari pihak perusahaan tempat suaminya bekerja ataupun dari pemerintah.
Tak ada yang menghubunginya untuk memberikan informasi tentang perkembangan kondisi sang suami.
Yang saat ini masih disandra kelompok Abu Sayyaf.
Yang terbayang di pikirannya adalah suaminya akan ditembak jika permintaan penyandra tidak dipenuhi.
Kekhawatiran yang saya nonton di televisi.
Kalau sampai tenggang waktunya sudah ini, 10 WNI akan ditembak. Itu yang saya sangat takutkan.
Adapun pihak perusahaan tempat Suryansyah bekerja hingga kini tak bisa dimintai keterangan.
Semua karyawan bungkam dan awak media dilarang mengambil gambar.
Nani Hayati, Banjarmasin.